Vaksinasi COVID-19 digelar di tempat pelelangan ikan Muara Angke, Jakarta Utara selama 2 hari, 29 dan 30 Juni 2020.
Komandan Lantamal 3 Jakarta Brigjen TNI Umar Faruk menargetkan 1.000 suntikan vaksin AstraZeneca dalam 2 hari pelaksanaan.
Selasa kemarin, sudah ada 404 orang yang menerima vaksin di lokasi ini.
Lantamal 3 Jakarta didukung oleh tenaga kesehatan dari Dinas Kesehatan TNI AL, RSAL Minto Harjo, dan Puskesmas Penjaringan.
Selain di Muara Angke, vaksinasi juga digelar di Bangka Belitung, Palembang, Lampung, Banten, Cirebon, dan Bandung.
Kenapa kami melakukan berada di daerah-daerah maritim?
Karena memang yang pertama kami TNI Angkatan Laut ini sudah terbiasa.
Habitat kami berada di wilayah pesisir, wilayah pelabuhan, dan tentunya juga wilayah laut.
Banyak masyarakat-masyarakat kita yang di pesisir ini tidak punya cukup waktu.
Sementara itu, 176 siswa prajurit perwira karir dari Akademi Militer di Magelang, Jawa Tengah disebar ke 7 kelurahan di Jakarta.
Di sentra vaksinasi Gor Ciracas, Jakarta Timur, Rabu pagi.
Orang tenaga kesehatan siswa prajurit perwira karir TNI sudah mulai melakukan pemeriksaan serta vaksinasi bagi warga.
Enam tenaga kesehatan dari Pusdikes TNI juga dikerahkan untuk mempercepat proses vaksinasi massal ini.
Mereka akan membantu pemerintah daerah dalam serbuan vaksinasi.
Tugas mereka sebagai vaksinator, ya, bisa sebagai screening.
Intinya membantu pelaksanaan vaksinasi di 7 kelurahan.
Tim dokter itu ada 10 orang.
Bantuan prajurit TNI di Gor Ciracas ini akan berlangsung hingga Jumat.
Depan. Diharapkan target 600 vaksin per hari dapat bertambah menjadi 1.000 vaksin per hari.
Tim Liputan, CNN Indonesia.